Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Bapak Ibu sekalian yang saya hormati,
Tadi sudah disampaikan oleh Menteri KKP kepada saya.
Mengenai tambak udang di Pantura.
Yang telah lama kosong, idle.
Tidak ada kegiatannya di sana.
Ada 78.000 hektare sepanjang dari Serang sampai Banyuwangi.
Dari Banten, Jawa Tengah, Jawa Timur.
Ribu tambak yang idle.
Yang akan kita siapkan.
Karena kalau untuk tambak sudah.
Tambak udang sudah tidak mungkin lagi.
Dan yang paling mungkin sekarang ini adalah ikan nila.
Dipakai untuk tambak ikan nila.
Yang memiliki demand pasar dunia yang sangat besar sekali.
Tahun 2024 saja 14,4 miliar usd.
Besarnya permintaan ini harus kita manfaatkan.
Tetapi juga jangan langsung membuat yang gede.
Saya setuju bahwa dibuat model dulu.
Kalau modelingnya sudah benar.
Yang diinfokan ke saya.
Dari yang biasanya 1 hektare hanya 0,6 ton per hektare.
Dan ini nanti akan bisa mengangkut.
Membuka lapangan kerja yang sangat besar sekali.
Tadi disampaikan oleh Menteri dan Pak Dirjen.
Ribu hektar itu kira-kira butuh berapa anggarannya?
Dari Banten sampai ke Jawa Timur.
Tenaga kerja yang sangat gede sekali.
Membuka lapangan kerja yang sangat besar sekali.
Saya kira 13 triliun bukan uang yang banyak.
Sehingga nanti akan kita lihat ini dulu.
Kemudian kalau memang sangat visible,
Akan saya siapkan di APBN 2000.
Dan saya akan bisikin pada pemerintah baru.
Mimpi besar ini betul-betul bisa direalisasikan.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Kawasan tambak budidaya ikan salin.
Di Balai Layanan Usaha Produksi Perikanan Budidaya.
Di Kabupaten Karawang, Provinsi Jawa Barat.
Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebagai tanda peresmian modeling kawasan tambak budidaya ikan nila salin.
Di Balai Layanan Usaha Produksi Perikanan Budidaya Karawang.
Didampingi dengan para rombongan terpilih.
Dengan demikian modeling kawasan tambak budidaya ikan nila salin.
Di Balai Layanan Usaha Produksi Perikanan Budidaya Karawang.
Presiden Republik Indonesia untuk melakukan penandatanganan prasasti.
Selanjutnya Presiden Republik Indonesia didampingi rombongan terbatas.
Dipersilahkan untuk melakukan panen ikan nila salin.